Kita sekarang beralih ke informasi berikutnya, pemirsa. 3 pekan jauh dari rumah membuat hampir seluruh calon paskibraka dilanda rindu kampung halaman.
Ragam cara dicari sebagai penawarnya, mulai dari menata kamar selama diklat senyaman mungkin hingga memajang foto keluarga.
Kangen lah Kak, namanya juga. Tapi saya berusaha untuk tidak mengingat karena fokus kepada pengibaran dulu. Nanti kalau udah selesai udah kangen-kangenan gitu aja Kak.
Ya buat yang di rumah hati-hati aja ya, jaga hatinya.
Ya, keluarga memang jadi sumber semangat selama menjalani diklat sebagai Paskibraka nasional.
Rasa rindu tak dapat ditampik.
Berada di lingkungan baru bersama 68 perwakilan provinsi dengan
Belakang berbeda membuat calon paskibraka wajib cepat beradaptasi.
Perlahan mereka menyamakan frekuensi, menyesuaikan diri dengan aturan super ketat, jadwal padat merayap, dan dituntut mandiri jauh dari keluarga tercinta.
Eh, udah ditunjukin dong, di kamarnya ada foto keluarga ya? Coba-coba, kamu yang mana nih? Saya yang Ini kan waktu saya kecil, jadi saya yang ini, Kak. Tunjuk, tunjuk. Yang ini yang gendut. Oh, lucu banget. Itu kamu umur

oh lucu banget
itu kamu umur berapa

Oke, kenapa membawa foto keluarga?
Biar nggak kangen aja, terus nanti bisa jadi motivasi gitu.
Oke, jadi setiap kali capek ngelihat foto keluarga.
Ya, terus nanti bisa jadi motivasi buat kita lagi biar latihannya tambah semangat.
Oke, nah, emang udah kangen banget?
Belum sih, Kak, baru beberapa hari. Oh, benar.
Tapi nanti mungkin seiring berjalannya waktu nanti kan kita kalau udah misalnya udah.
Lemes banget apa-apa, nanti lihat foto keluarga tambah semangat.
Menikmati kebersamaan dengan pembina dan calon paskibraka lainnya juga jadi penawar rindu.
Salah satunya kegiatan outbound ini.
Rasanya sih enak, semangat, terus kayak udah kenal juga sama teman-teman.
Walaupun masih sebagian, yang putra-putranya kayak lumayan lah.
Terus kayak ya semangat aja gitu.
Ya seneng sama mau fokus refreshing dulu, soalnya kan kemarin capek.
Jadi mau fokus istirahat dulu sama senang-senang sama teman.
Rasa lelah dan rindu kini akan menyatu nanti.
Menjadi energi derap langkah pertama hadiah ulang tahun Bumi Pertiwi.